Kalau bapak nggak suka.
Biar saya nggak jadi di DO.
Bapak boleh deh ambil handphone saya.
Jangan lupa, Pak.
buka alamat sales lima puluh
Kenapa kita bisa sekolah lagi ya, Pak ya? Itu, Pak.
Pak Kepala Sekolah.
Sudah menarik keputusannya untuk mendeo kalian.
Ya itu gak penting lah.
Jangan lebay gitu, Keles.
Emang benar, Pak?
Kita nggak jadi dikeluarin dari sekolah.
Saya masih ragu, Pak.
Saya berani janji, Haikal.
Yang penting sekarang kalian temuin kepala sekolah.
Bilang terima kasih.
Dan satu lagi.
Jangan melanggar hukum.
Apa benar kita nggak dikeluarkan dari sekolah, Pak?
Kalau boleh tahu.
Kenapa Bapak bisa berubah pikiran?
Itu nggak penting.
Yang penting saya cuma mau dengar janji kalian.
Bahwa kalian tidak akan berkelahi lagi walaupun sekali.
Dan kalian harus berjanji.
Akan merubah kejelekan-kejelekan kalian.
saya juga pak

Yaudah, Pak, kalau gitu kita.
kita pamit dulu ya pak ya
Mau masuk kelas, Pak.
Sekali lagi makasih ya, Pak ya.
Mana si Boy? Katanya udah diteleponin.
Tapi kok gak dateng dateng?
Den Boy teh ka mana atuh ya?
Saya teh sudah bilang sama Den Boy.
Aduh, aku harus buru-buru ke kantor.
Ada yang harus aku tanda tangan.
Kamu masih mau pergi?
Kamu ini lebih mentingin keluarga atau karir sih?
Ya karir lah, Pa.
Benar-benar kamu ya.
Iya, aku bener-bener kok milih karir.
Pertama kali kita ketemu tuh di mana? Di kerjaannya mama.
Kita bikin proyek sama sama.
Mama gak akan ketemu sama papa.
Terus si Boy?
Kita gak bakalan punya boy.
Ya jadi mama gak salah dong.
Kamu tuh bener-bener pinter cari alasan.
Mama telepon Boy dulu ya, Pa.
Riang tak terkira.
Datang dari India.
Jauhan euy.
Saya di kebunnya.
Kok suaranya beda?
Saya Diman ya.
Ini ada depan nyonya.
Kok bisa sih HP-nya Boy di?
Akhirnya gue bisa belajar lagi.
Nah, sekarang lu baru berasa kan kalau lu butuh sekolah?
Kalau di kelas jangan keseringan SMS-an.
Lu juga, Kal.
Makanya jadi pelajar tuh jangan berantem mulu.
Kayak bukan anak sekolah aja lu ah.
Ini kelas, bukan rumah.
Kamu di mana, Boy?
Di sekolah, mah.
Bukannya kamu udah dikeluarin dari sekolahan?
Sebentar lagi gurunya masuk nih.

Ira, kamu itu udah dikeluarin.
Mungkin Bira salah dengar kali, Ma.
Boy nggak dikeluarkan dari sekolah?
Boy ada di kelas sekarang.
Nyonya, ya ampun Gusti.
Waktu kepala sekolah bilang Den Boy dikeluarkan tuh.
Saya teh ada di situ.
Malahan mah ya itu.
Ibunya temennya Den Boy teh.
Terus juga kata kepala sekolah teh.
Dia teh kecewa sama juragan.
Katanya Nyonya kalau diundang sama kepala sekolah tuh gak pernah datang.
Tapi kenapa barusan si Boy bilang dia ada di dalam kelas ya?
Biar jelas mah atuh mendingan juragan sama nyonya teh cek saja ke sana.
Ya udah mah, itu ide yang bagus.
Kita ke sekolahan Boy sekarang kita cek.
Tapi kan mama mau pergi kerja, Pa.
Kamu mau pergi.
Sama, aku juga harus pergi, tapi ini kan.
Kalau kamu benar-benar mau pergi.
Biar kita cerai aja.
Jadi papa ngancem lagi nih? Iya.
Oh, yang ini beneran.
Dan kalau kita cerai,
Karena Boy akan ikut aku.
Ya udah ikut kamu ke sekolahan.
Awas aja kalau si boy bohong.

Apalagi.
Akur deui, akur.
Deui. Tah, cak urang naon?
Rumah tangga teh kitu meureun nya.
Selamat siang anak-anak.
Kamu ini sembarangan.
Baru aja diselamatin dari DO.
Udah mau main-main handphone.
Mas saya kan tadi kan sedih banget tuh.
Ngedenger saya mau di DO.
Kalau saya nggak jadi di DO.
Biar emak saya seneng lagi, Pak.
Biar saya nggak jadi di DO.
Bapak boleh deh ambil handphone saya.
Jangan lupa, Pak.
Buka halaman 150.
Ada yang saya bisa bantu?
Kami orang tuanya.
Dia ada di kelas, Pak, Bu.
Ada di kelas.
Kita sebagai orang tuanya.
Boleh ngeliat gak?
Seperti yang kita bahas di halaman 105.
Sebelum membahas GG.
Ada orang tuanya Boy di luar.
Aku tahu.
Pak, ada apa ya?
Apa kita mau di DO lagi?
Gak ada apa-apa.
Kamu ditunggu di depan.
Ada orang tua kamu.